Ternyata dia itu adalah siluman harimau.
Apa yang terjadi padanya?
Ampun, ampun. Berani mengganggu ketenanganku. Siapa kalian? Saya Gempala. Dan saya Gempali. Kami Parewangan Nyi Runtah. Kami diperintahkan untuk membalaskan dendam atas kematian Juragan Ramlan yang kalian bunuh kemarin malam. Ah, Nyi Runtah. Cukup bernyali juga dia untuk menentangku. Ampun, ampun, ampuni kami. ampun, Baik, aku
Akan mengampuni kalian. Tapi setelah aku membinasakan kalian. Tuan Adolf, Nyai Kembang, maafkan aku. Ketenangan kalian jadi
Terganggu karena kedua makhluk jelek itu. Aku berjanji. Hal

Ternyata dia itu adalah siluman harimau. Tapi bagaimana mungkin?
Jangan-jangan Mardian itu terkena kutukan dari siluman harimau.
Ini benar-benar mustahil.
Buat Biung Banti berdiri ya?
Aku cuma ingin bercanda.
Daripada kita ngelamun terus.
Kamu main saja sendiri.
Biung tidak ingin diganggu.
Kamu ini jangan menyebalkan ya.
Sama saja seperti bopom.
Tidak ada Mahardika.
Kamu itu tidak punya bopo.
Kamu itu lahirnya dari batu.
Kamu tidak punya bopo.
KIU ya?
Aduh, sudah ya, Mahardika.
Biung ini sedang pusing.
Jangan ganggu Biung.
Itu kan ibu penjual susu.
Pasti dia bawa susu.
Segar. Asik.
Kok makin enteng ya?
Bapak pergi dulu ya.
Bapaknya sudah selesai sarapan.
Bahkan sudah berangkat kerja.
Tapi kok Mardian belum bangun-bangun juga.
Apa jangan-jangan Mardian sakit?
Mami, kenapa dibuka pintunya?
Sudah siang, Mardian.
Biasanya pagi-pagi kamu juga sudah bangun.
Tutup pintunya, Mam.
Wajahmu pucat sekali, Mardian.
Ibu panggilkan dokter ya.
Tinggalin aku sendiri.

Jangan-jangan harimaunya nyasar ke kampung kita.
Pak Kuwu dan wakil-wakilnya.
Paling juga mau minta sumbangan.
Maaf juragan, kami mengganggu.
Kami ada kepentingan dengan.
Mau kami ajak berburu?
Saya nggak tahu ya.
Dia mau atau tidak.
Sepertinya dia sudah agak kapok.
Ya, pulang berburu dari hutan larangan.
Dia pernah kesurupan harimau.
Tapi sebaiknya kamu.
Tanyakan saja sama anaknya langsung.
Kami harap Den Mardian mau bergabung dengan kami.
Sekarang juga, Den.
Ingat ya, jangan ada yang gegabah.
Bagaimana? Apa semua sudah kumpul?
Tinggal satu lagi kan.
Den Mardian yang belum datang.
Sebentar lagi Den Mardian datang.
Nah, itu Den Mardian datang.